Beginilah detik-detik seekor gajah Sumatera terpantau kamera CCTV.
Melintas di jalan tol Pekanbaru Dumai Senin lalu.
Gajah ini dengan santainya melintas di jalan tol yang sedang dilewati kendaraan roda 4.
Kendaraan yang melintas di jalan tol terpaksa berhenti menunggu sang gajah menyeberang.
Belakangan diketahui, gajah jantan yang melintas di jalan tol.
Merupakan seekor gajah Sumatera dalam pantauan Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam.
Atau BPKSDA Riau bernama Codet.
Kepala Bidang Teknis Balai Besar KSDA Riau Mahfud Rabu sore mengatakan,
Gajah codet merupakan gajah soliter atau gajah tunggal penghuni Suaka Marga Satwa Balai Raja.
Antaranya yang melintas adalah gajah jantan condet yang memang sudah dipasang GPS kolar.
Itu melintas.
Dari arah Giamsia Kecil menuju ke Balai Raja.
Jalan tol Pekanbaru Dumai sebenarnya memiliki fasilitas terowongan.
Atau underpass untuk perlintasan gajah di kilometer 72.
Namun hujan deras yang melanda wilayah itu membuat terowongan gajah dipenuhi air.
Hingga sang gajah terpaksa melintasi jalan tol dengan merusak pagar pembatas.
Rian Novitra, Pekanbaru.